Tante ngapain ke sini? Amira kan? Nama kamu Amira kan? Tante dan anak tante datang mau mendoakan almarhum ayah kamu. Nggak perlu, Tante. Buat apa Tante doain ayah
Saya kalau ternyata suami tante yang udah bikin ayah saya meninggal. Astagfirullahaladzim, Amira.
Simpan yang merah. Aku simpan yang putih. Kalau gini sebagai tanda pengikat cinta kita. Makasih, Mas. Aini sayang banget.
Sama Mas Iksan. Ma, Mama kenapa sih? Kok ngeliatin kalung aku kayak gitu? Apa orang yang
Udah meninggal itu ada hubungannya dengan orang yang ngasih mama kalung ini. Harusnya aku nggak perlu.
Bersikap seperti itu pada gadis tadi. Dia kan nggak tahu apa-apa soal Iksan, Prabu, dan juga aku. Tapi,
Bagaimanapun juga di dalam darahnya mengalir darah penjahat itu. Melihatnya.
Saja sudah membuat aku jadi emosi. Pak, Bapak nggak apa-apa, Pak. Pak. Ini. Mas Wisnu. Pak, Bapak nggak apa-apa, Pak. Pak. Ini. Mas Wisnu. Lepas. Aku bisa berdiri sendiri. Ya.
Allah, harusnya aku juga nggak marah begini pada Aini. Bukan salah Aini kalau akhirnya dia harus.
Harus menikah dengan Prabu. Nah ini, maafin saya. Dia? Dia anak saya, Mas. Zahira. Wisnu. Kasihan kamu, nak. Kamu itu nggak tahu kalau ternyata yang
Sudah meninggal adalah ayah kandung kamu. Saya menyesal. Menyesal. Mas Wisnu, maksudnya apa? Enggak ada maksud apa-apa. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Mas. Siapa laki-laki itu, Ma? Mama kenal sama dia. Dia teman lama.
sampai jumpa di video selanjutnya
Rahasia. Kenapa dia jahat banget sama ayah? Padahal Amira yakin ayah nggak punya salah apa-apa sama dia. Ayah itu kan orang baik ya. Ayah.
Nggak mungkin punya musuh. Ya kan ya? Assalamualaikum, Nak. Tante ngapain ke sini? Amira kan? Nama kamu Amira kan? Tante dan anak tante datang mau mendoakan almarhum ayah kamu. Nggak perlu, Tante. Buat apa Tante doain ayah saya kalau
Suami tante yang udah bikin ayah saya meninggal. Astagfirullahaladzim, Amira. Ada apa sih sebenarnya?
Sampai kamu menuduh papa saya sebagai pembunuh ayah kamu. Aku pikir kemarin kamu cuma salah ngomong doang karena kamu kehilangan ayah.
Kamu. Tapi kenapa kamu menyebutkan hal itu lagi? Ya, tapi memang karena itu kenyataannya. Tapi nak, Tante
Semuanya ini cuma salah paham. Suami tante itu orang yang baik. Suami tante nggak mungkin bunuh ayah kamu.
Saya nggak mau ribut lagi sama Tante. Jadi tolong Tante sama anak Tante tolong pergi dari sini.
Saya minta maaf, tolong pergi dari sini. Tapi Amira. Udah lama, lebih baik kita pergi dari sini. Kalau emang Mama mau mendoakan
Almarhum Om Ihsan. Kan bisa dari
Sini, Amira. Pergi, pergi dari sini. Saya bilang pergi. Udah lama kita pergi dari sini. Ayo, Ma. Kalung ini? Seingat aku, tadi ibu itu nggak pakai kalung.
Ayah, aduh ya, ini kalungnya bagus banget.
Kamu pakai dong.
Kalung itu sangat berharga sekali untuk ayah.
Sebenarnya ada sepasang kalung itu.
Tapi ayah hanya simpan gitu aja.
Ayah mau kamu jaga baik-baik kalung itu.
Bisa sama Zahira? Kenapa dia bisa pakai pasangan kalung dari ayah ini? Nggak ada, Non. Kok nggak ada ya, Man? Aku baru aja dapat kalung itu. Tapi nggak tahu kenapa, rasanya kalung itu berharga banget buat aku. Non. Non tadi ke mana? Mungkin kalungnya tadi.
Atau di tempat non pergi kali. Tadi aku sama Mama ke makam ayahnya Amira. Yang aku